Pasca peningkatan kasus gagal ginjal akut pada anak,
Kementerian Kesehatan meminta masyarakat
Untuk sementara menghentikan penggunaan obat dalam sediaan sirup.
Paracetamol atau acetaminophen sudah ditemukan sejak tahun 1870-an.
Namun mulai banyak digunakan sebagai obat sejak tahun 1890-an.
Paracetamol merupakan golongan obat bebas.
Dengan kategori obat penurun panas dan pereda nyeri.
Atau analgesik dan antipiretik.
Manfaatnya untuk meredakan demam dan nyeri.
Penggunanya bisa untuk dewasa maupun anak-anak.
Dan sediaan paracetamol ada dalam bentuk tablet,
Kaplet, sirup, tetes, infus, dan juga suppositoria.
Aturan pakai paracetamol untuk dewasa adalah
Sebanyak 500 sampai 1000 mg atau 10 sampai 15 mg per kilogram berat badan.
Tiap 4-6 jam.
Dosis maksimal adalah 4000 mg per hari.
Untuk bayi dan anak-anak, dosisnya adalah 10-15 mg per kilogram berat badan.
Dan digunakan tidak setiap 4-6 jam.
Dosis maksimalnya tidak boleh lebih dari 15 gram per kilogram berat badan.
Untuk ibu hamil dan menyusui, sebaiknya konsultasikan dengan dokter.
Jika dikonsumsi sesuai anjuran dokter dan petunjuk penggunaan,
Paracetamol umumnya jarang menimbulkan efek samping.
Namun, jika digunakan secara berlebihan,
Bisa muncul beberapa efek samping seperti sakit kepala,
Mual atau muntah, sulit tidur, gatal-gatal.
Munculnya pembengkakan pada wajah.
Perut bagian atas terasa sakit.
Lelah yang tidak biasa.
Serta penyakit kuning.
Lalu, apakah paracetamol bisa menyebabkan gagal ginjal akut pada anak?
Yang berbahaya itu bukan paracetamolnya,
Tetapi yang berbahaya itu adalah
komponen yang ada di dalam sirup paracetamol.
Kalau kita lihat paracetamol ini adalah obat yang sudah lama digunakan.
Sehingga profilnya kita sudah sangat tahu.
Kalaupun ada efek samping juga sudah sangat kita pahami.
Karena memang obat itu pada dasarnya adalah racun ya.
Tapi kalau digunakan sesuai dengan dosis terapinya.
Dan cara penggunaannya juga sesuai dengan kaedah-kaedah yang benar.
Sesuai dengan kaidah obat rasional.
Tentu penggunaannya ini
Akan memberikan manfaat sesuai yang diharapkan.
Dengan penghentian sementara penggunaan sirup paracetamol,
Apa yang bisa dilakukan orang tua untuk anak-anaknya yang sakit?
Di farmasi klinis itu ada yang kita sebut sebagai terapi non farmakologis.
Yaitu terapi yang bisa kita lakukan dengan tidak menggunakan obat.
Kemudian kalau kita ikuti indigenous knowledge-nya dikasih baluran bawang merah.
Seperti itu ya, balik lagi ke kayak gitulah gitu ya.
Moga-moga terapi non farmakologi ini juga sudah bisa teratasi kalau hanya masuk angin gitu ya.
Tapi kan kalau misalnya ada infeksi ya harus ke dokter.
Jika 2-3 hari demamnya tidak bisa diatasi,
Maka segera ke dokter, nanti dokter akan memberikan obatnya.
Mencegah lebih baik daripada mengobati.
Untuk itu, di tengah cuaca yang buruk dan semakin merebaknya flu dan batuk,
Terutama di kalangan anak-anak.
Lebih baik kita menjaga imun.
Dengan makan makanan bergizi dan juga menerapkan pola hidup bersih dan sehat.
Angga Putra, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.